Informasi selanjutnya, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kembali menggelar sidang pembunuhan Brigadir Yosua dengan terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Pihak terdakwa menghadirkan 35 barang bukti berupa foto, video, dan sejumlah dokumen yang akan dijadikan amunisi dalam pembacaan pledoi atau nota pembelaan.
Bukti yang ditandai dengan nomor B1 hingga B35 diserahkan kepada majelis hakim. B21, rekaman video kediaman Saguling 3 nomor 29.
Barang bukti yang diserahkan berupa video, foto, dokumen, hingga putusan pengadilan yang terkait dengan jeratan pasal 340 dan 339.
Febri Diansyah, penasehat terdakwa Putri Candrawathi, juga sempat menyinggung kasus Mirna atau kopi sianida terkait dibutuhkannya motif dalam pembuktian dakwaan pembunuhan berencana. Terkait dengan perkara Ferdy Sambo dan Bu Putri Candrawathi. Bukti B30, satu bundel berita perubahan keterangan saksi Richard Eliezer Pudihang.
pembunuhan pudihang lumium bukti berkait dengan kasus pasal tiga ratus empat puluh pasal tiga ratus tiga puluh delapan dan juga penerbangan
Pasal 55 KUHP.
Untuk bukti B32 kami mengajukan 4 keputusan, yaitu putusan dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso yang menegaskan dibutuhkannya motif dalam pembuktian.
Kemudian dengan terdakwa Ratno Afriadi bin Rapior ini terkait dengan dibutuhkannya, wajib dibuktikannya jangka waktu dan kondisi yang tenang bagi terdakwa dalam.